Mereka akan tahu.
Apa yang seharusnya mereka perbuat?
Baiklah, Ayahanda.
Dia belum kalah.
Walaupun terlempar dari arena.
Dia masih tetap berdiri.
Kita harus tetap adil.
Jangan sampai kita.
Baik, aku akan menjadi pengikutmu.
Kumala Dewi melawan Desta.
Wah, Kumala Dewi urang Cibaduyut.
Wah, lumayan Amin.
Wajahna oge lumayan oh.
Aku tidak ingin melukaimu.
Kamu lebih cocok menjadi istriku.
Jika kamu bisa mengalahkanku.
Kumala Dewi! Hidup Kumala Dewi! Hidup Kumala Dewi! Hidup Kumala Dewi! Hidup Kumala Dewi! Hidup Kumala Dewi! Tidak disangka, di balik wajahnya yang
Dan gerak tubuhnya yang gemulai. Dia menyimpan kekuatan yang sangat hebat.
Lelaki mana?
Tidak tertarik padanya. Eleh lalaki teh ku awewe dengan. Perempuan kurang ajar. Dia sudah
Terima kasih atas dukungan kalian semua. Aku Kumala Dewi.
Dari padepokan Nyai Garnita merasa sangat tersanjung. Awas, Nyi!

Kau

lelaki mana yang tidak tertarik padanya
Kalau mempermalukan aku di depan orang.
Memang seharusnya seperti itulah.
Mengalahkan pendekar yang mulai besar kepala.
Ini baru pertandingan seru.
Aku harus menghentikan pertarungan ini.
Karena salah satu peserta sudah membuat curang.
Tapi aku ini belum kalah.
Putriku, tahan, tetap di sini.
Tidak, Ibunda.
Pendekar itu sudah melakukan curang.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Tenangkan diri, Putri.
Percayakan kepada Raimu Kian Santang.
Dan juga Syekh.
Mereka akan tahu.
Apa yang seharusnya mereka perbuat.
Baiklah, Ayahanda.
Dia belum kalah.
Walaupun terlempar dari arena.
Dia masih tetap berdiri.
Kita harus tetap adil.
Jangan sampai kita berat sebelah, Raden.
Berikanlah yang terbaik untuk keadaan ini.
Aku akan membebaskan ibuku. Cepat hancurkan.
Batu ini dilindungi mantra yang sangat kuat.
Aku tidak sanggup menghancurkannya.
Kurang ajar Siliwangi.
Aku akan membunuh Siliwangi.
Silahkan balik ke tempatmu.
Suatu saat nanti.
Aku pasti membutuhkan bantuan.
Baiklah, aku pergi.
Apa aku harus juga masuk?
Dan menghabisi para pendekar.
Untuk mendapatkan simpati dari rakyat.
Tidak perlu, Raden.
Sebenarnya aku marah.
Karena dia telah melukai Kumala Dewi dengan cara seperti itu.
Aku sendiri yang akan menghadapinya.
Sampai jumpa.